Kementerian Dalam Negeri hari ini mengunci semua sistem IKTP secara nasional.
Sehingga tidak ada pihak luar yang bisa mengganggu sistem tersebut.
Sekretaris Direktorat Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Igede Surata mengatakan, kendali lalu lintas sistem ada di instansinya.
Yang melakukan maintain, yang sabar melakukan maintain dari
Maintenance dari 31 Desember sampai 31 Desember 2000.
Itu menyatakan kalau diperpanjang lagi dia tidak mampu.
Artinya tidak mau melakukan maintenance kalau kontraknya tidak ada.
Maka hari ini, sekarang ini, kita sudah lock semua sistem itu.
Sehingga tidak bisa diganggu yang sudah ada ini.